Meski telah disetujui sejak 2011 lalu,
Rencana pembangunan PLTU Batang di Jawa Tengah hingga kini masih menimbulkan kontra.
Sejumlah nelayan di Desa Roban, Kabupaten Batang, Jawa Tengah misalnya.
Mereka satu suara menolak pembangunan mega proyek senilai 50 triliun.
Yang digadang akan menjadi pembangkit listrik terbesar di Asia Tenggara ini.
Alasan mereka sederhana, mereka hanya tak ingin lahan mata pencaharian mereka.
Untuk menangkap ikan terganggu akibat pencemaran dari pembakaran batu bara. Batu bara itu kan semua di pelautan itu menebar semua di pelautan. Akhirnya kena jaring semua.
Warga Desa Roban tak ingin bernasib sama dengan desa-desa nelayan lain yang terimbas PLTU.
Misalnya saja di Jepara.
Akibat keberadaan PLTU di sana, para nelayan kini tak lagi melaut lantaran tidak mendapatkan ikan sama sekali.
Organisasi non-pemerintah pemerhati lingkungan, Greenpeace, mendukung aksi penolakan warga Desa Roban.
Mereka meyakini pembangunan PLTU bukan merupakan solusi untuk menyejahterakan rakyat kecil.
Karena faktanya mereka sudah cukup sejahtera dengan sumber daya yang ada.
PLTU Batang ini seperti PLTU-PLTU lain dibangun di kawasan pesisir.
Dan ketika dia dibangun di kawasan pesisir,
Maka dia bukan hanya akan berdampak negatif terhadap nelayan sekitar.
Tapi dia akan merubah secara permanen ekosistem pesisir di mana dia dibangun.
Pertama, jetty untuk PLTU Batang ini akan dibangun lebih dari 2 km.
Artinya ini akan membatasi ruang jelajah nelayan sepanjang itu.
Mereka tidak lagi bebas mencari ikan di wilayah tangkap ikan mereka yang saat ini.
Dan perlu dicatat juga, saat ini wilayah perairan Batang adalah salah satu perairan
Yang paling kaya ikan di kawasan pesisir utara Jawa.
Para nelayan di Desa Roban mengaku tidak merasa kekurangan.
Lantaran perairan mereka cukup kaya akan hasil laut.
Dalam sehari, seorang nelayan mampu meraup penghasilan hingga Rp1 juta.
Dari hasil penjualan tangkapan mereka di laut.
Makanya di sini di wilayah Kabupaten Batang.
Seharusnya pemerintah daerah atau pusat.
Tolonglah masyarakat ini belum terjadi PLTU.
Tolonglah, masyarakat sudah sejahtera.
Sama sekali. Rani Utami, CNN Indonesia.